Ya, KPK terus mendalami kasus dugaan korupsi yang membelit Kementerian Pertanian.
Mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo pun tidak luput dimintai keterangan.
Dan berikut perjalanan kasusnya.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK melayangkan 3 kali surat panggilan.
Untuk klarifikasi pada Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Terkait penyelidikan dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Yakni pada tanggal 6, 12, dan 19 Juni.
Namun SYL hanya menghadiri panggilan tanggal 19 Juni.
Pemeriksaan dijalankan selama 3,5 jam sejak pukul 9.30 pagi hingga 1 siang di gedung lama KPK.
Baru-baru ini di media sosial beredar surat penetapan tersangka SYL telah diajukan oleh KPK.
Usai penetapan tersebut, rumah dinas Mentan yang berlokasi di Kompleks Widya Chandra.
5, Jakarta Selatan digeledah tanggal 28 September 2020.
Petugas menemukan 12 senjata api serta sejumlah mata uang rupiah dan asing.
Yang jika ditotal sekitar 30 miliar rupiah.
Uang tersebut diduga untuk promosi dan mutasi jabatan.
Namun saat penggeledahan, SYL tidak ada di rumah dinas.
Karena sedang melakukan perjalanan dinas ke Italia dan Spanyol.
Sejak tanggal 24 September bersama 22 orang delegasi.
Dari Kementan. Dan seharusnya SYL dan tim dijadwalkan pulang.
Pada tanggal 1 Oktober 2023.
Selain rumah dinas, KPK juga melakukan penggeledahan di kantor Kementerian Pertanian.
Ruangan yang digeledah mencakup ruang kerja menteri,
Ruang kerja Sekretaris Jenderal, ruang kepala organisasi,
Dan Kepegawaian Kementerian Pertanian.
Ditemukan sejumlah dokumen bukti elektronik yang berkaitan dengan perbuatan.

sebelumnya di kementerian pertanian
L melakukan penyalahgunaan laporan pertanggungjawaban.
Terlibat suap penyuap hingga gratifikasi.
Wamentan Harvick Hasnul Qolbi mengatakan bahwa kehilangan kontak dengan SYL.
Yang tengah berada di luar negeri pada 3 Oktober 2000.
Seharusnya SYL kembali ke Indonesia tanggal 1 Oktober 2016.
Namun kabar lain disampaikan oleh Sahroni selaku Bendahara Umum Nasdem.
Ia membantah SYL menghilang.
Menurutnya, Mentan tengah berobat karena sakit prostat dan tidak memegang alat komunikasi.
Akhirnya SYL tiba di Indonesia pada Rabu kemarin 4 Oktober sekitar pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Dan langsung menghadap Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Sel menghadap Presiden Jokowi sesuai arahan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Presiden Jokowi menaikkan surat pengunduran diri SYL dari jabatan Menteri Pertanian.